Berarti kalau itu Ceu Dedeh, pelakunya adalah...
Kamu tuh ngapain sih?
Tangan sampai ke leher segala.
Namanya juga orang tidur atuh.
Ada apa, Raden?
Keganggu berisik sama Ki Amin ya.
Kamu yang berisik mah.
Kamu yang berisik mah tuh.
Jadi Raden kaganggu.
Bukan, Paman.
Sepertinya ada sesuatu di kandang belakang.
Kandang itu pasti sengaja dialiri tenaga dalam.
Tidak bisa dibuka.
Sebentar lagi Ki Kuwu datang kemari.
Jangan buang-buang waktu.
Selamatkan diri kamu.
Apa boleh buat?
Aku tidak ingin emak membocorkan rahasia ini.
Aku harus membungkam emak.
Apa yang kamu lakukan sama emak?
Emak mohon, jangan bunuh emak.
Emak harus mati.
Kenapa kamu tega sama emak?
Kau satu-satunya anak emak.
Kenapa kau tega membunuh emak?
Emak selalu menyayangi.
Bahkan setelah apa yang kau lakukan sama
Mas.
Tetap menyayangimu.
Ada yang mencelakai babi ini.
Aku kira kau aman di sini.
Conggeng gagal menjalankan tugas.
Sekarang Kian Santang masih hidup.
Dan sebentar lagi tiba di Pajajaran.
Tapi ada masalah yang sangat begitu penting.
Dibandingkan dengan masalah Raden Kian Santang, Rai.
Sangat lebih berbahaya, Rai.
Ada yang mengawasi gerak gerik kita, Rai.
Orang dalam istana Pajajaran.
Sudah mulai mencurigai kita.
Aku dibuntuti oleh seorang bercadar merah.
Di belakang istana Pajajaran.
Ilmu kanuraganya cukup tinggi, Rai.
Berhasil menahan gempuran jurusku.
Jurus Cakrayuha, Rai.
Saat aku nyaris meringkusnya.
Tiba-tiba ada orang sakti datang menolongnya.
Gerakannya sangat cepat, Rai.
Tidak bisa melihat jurusnya.
Mencurigai orang tua itu.
Siapa lagi yang layak untuk dicurigai?
Dia sekarang sudah bebas dari penjara.
Dan pasti dia ingin menyelidiki tentang masalah racun itu.
Tidak apa-apa, Rai.
Orang tua itu mencurigai kita, Rai?
Orang tua itu.
Tidak akan bisa mendapatkan bukti tentang kita.
Adikku tercinta Rai Kentring.
Tidak perlu khawatir.
Raka selalu saja meremehkan musuh.
Kita beberapa kali hampir saja celaka akibat kelakuan Raka.
Sudahlah, Rai, sudah.
Tidak perlu membahas yang sudah terlewatkan.
Tidak perlu, Rai.
Aku sudah mendapatkan rencana yang begitu menarik.
tidak ada yang bisa diberikan

Aku akan menang.

tidak ada yang bisa diberikan
Besok pagi aku akan mengatakan ini pada Kanda Prabu.
Untuk menjalankan rencana kita.
Nyai Ratu.
Nyai Ratu teh tidak ke mana-mana.
Nyai Ratu teh selamat, tidak apa-apa.
Saya tidak apa-apa, Nyi Omas.
Hanya mengunjungi Syekh Nurjati.
Memang ada apa?
Nyai Ratu teh tidak tahu.
Kalau tadi ada orang jahat masuk ke istana pakai cadar merah.
Sekarang teh para prajurit dikerahkan untuk mencari orang jahat tersebut.
Kalau Nyai Ratu jadi incarannya.
Sudah tidak apa-apa.
Saya baik-baik saja kan, tidak kurang satu apa pun.
Sudah di sini kita aman.
Ya. Iya, Nyai Ratu.
Kalau Omas bersama Nyai Ratu.
Omas teh merasa nyaman dan bahagia.
Ya Allah, berikanlah aku kekuatan untuk menjalani semua ujian ini.
Kuatkanlah aku ya Allah.
Dan berilah aku kesabaran.
Tapi pasti aman.
Karena emak mati dalam mulut babi.
Dan warga tidak akan ada yang tahu.
Siapa babi itu?
Kita belum mendapatkan apa pun keterangan dari binatang ini.
Kalau saja kita bisa melihat wujud aslinya, kita tahu siapa dia.
Dia sudah tewas.
Aku tidak bisa merubahnya lagi ke wujud manusia.
Berarti ada napasnya.
Ya hirup deui Raden.
Berarti aku bisa menolongnya, Paman.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul.
Dede, itu kan si Dede.
Berarti kalau itu Ceu Dedeh, pelakunya adalah...